Untuk mengetahui lebih lanjut mengenai mutasi virus corona baru yang ditemukan di Surabaya,
Kita sudah bersama pakar biomolekuler Universitas Airlangga, Ninyoman Tri Puspaningsih.
Selamat malam, Bu Nyoman.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sehat, Ibu.
Terima kasih sudah bergabung.
Kita akan bahas mengenai mutasi virus corona yang ditemukan baru di Surabaya.
Apakah ini mirip modelnya dengan virus D614G?
Dan kalau kita ngomongin soal mutasi virus, kita akan berbicara bagaimana tingkat bahayanya.
Karena kalau mutasi artinya ada pengembangan di tubuh virus ini atau seperti apa Bu Nyoman penjelasannya?
Jadi saya boleh ya kalau menyampaikan bukan baru ditemukan ya Mbak.
Mohon maaf mungkin kalau agak berbeda pendapatnya kan boleh-boleh saja.
Ini bukan baru.
Jadi kalau di Surabaya di sampelnya itu dikoleksi bulan April.
Artinya satu bulan dari Indonesia terkonfirmasi.
Jadi bukan baru ditemukan.
Hanya sekarang mungkin ditemukan cukup banyak di beberapa sampel karena data yang masuk di GSET itu sudah dari Indonesia sudah 34.
Nah, dan dari data itu ditemukan juga adanya mutan yang D614G.
Jadi kalau saya rasa mulai sejak April.
ketika kita mengembangkan kita mengembangkan kita mengembangkan kita mengembangkan
Berarti kan sudah beberapa bulan.
Jadi saya rasa bukan baru ya.
Kalau tingkat bahayanya, Bu Nyoman, sejauh ini penelitiannya seperti apa?
Tadi kan Bu Nyoman sebenarnya sampaikannya bukan virus yang baru.
Sudah ditemukan dari bulan April.
Tapi waktu itu mungkin jumlah orang yang terinfeksi virus ini belum sebanyak dengan yang sekarang kan?
Artinya kalau dari tingkat internasional itu pada waktu itu.
Ribuan ya bulan-bulan Juni.
Nah, kalau sekarang kan sudah 63 ribu dari data whole genome virus yang ada di whole genome sequence yang ada virus itu yang ada di GSET.
Artinya sudah 77,5%.
Makanya menjadi perhatian seluruh dunia sekarang ini.
Tapi bahwa itu sudah ada di Indonesia itu sebetulnya ya sejak April gitu ya.
Dengan submitted bulan Mei.
Nah, jadi bagaimana prosesnya?
Sebetulnya pada.
Publikasi yang terakhir memang disebutkan gitu oleh peneliti yang dari Eropa.
Ini kan lebih banyak di Eropa.
Itu bahwasanya pengaruhnya terhadap peningkatan infectivity-nya itu yang lebih besar.
Bahwa menyebabkan kematian itu belum dibuktikan.
Jadi masih tingkat penyebaran seperti yang ada di slide mungkin yang saya tunjukkan sebelumnya yang sudah ada di sana.
Artinya apa yang memengaruhi
Kalau tadi Bu Nyoman bilang bulan April belum terlalu banyak.
Kemudian Juni atau Juli tadi Bu Nyoman sampaikan 30 ribu ya?
Sekarang sudah 60 ribu.
Sekarang bahkan sudah 60 ribu dari bulan Juni.
Bukan di Indonesia, tapi di tingkat internasional.
Iya, di tingkat internasional.
92 ribu, sekarang sudah sekitar 63 ribuan.
Apa yang mempengaruhi penyebaran mutasi virus ini, Bu Nyoman?
Karena kan kalau misalnya kita berbicara ini skupnya kan bukan cuma di Indonesia ya.
Bahkan di Eropa, mungkin juga negara-negara lain gitu.
Penjelasannya mungkin yang bisa gampang atau mudah kita tangkap, apakah ini terkait dengan ketahanan tubuh atau antibody seseorang?
Atau mungkin iklimnya atau bagaimana?
Kalau terkait dengan itu rahasianya si virus, Mbak ya.
Karena virus juga kan ingin bisa bertahan hidup.
Sehingga dia tentu melakukan proses proses adaptasi yang paling mudah dia dengan cara melakukan mutasi.
Nah, kalau kami pelajari kaitannya.
Karena kita kebetulan ada dua point mutation yang ditemukan.
G itu di sebelahnya dekat dengan itu ada yang Q677H.
Ini sama atau beda, Bu? Itu.
Kita lihat bahwa bagaimana virus itu bisa cepat menginfeksi atau menyebar.
Pastinya kan karena peran dari spike ya.
Karena spike ini yang menempel pada reseptor yang ada di sel inang H2-nya.
Nah, penyerangan oleh spike ini.
Protein sel inang di manusia yang disebut dengan furin.
Nah, furin ini adalah enzim protease.
Jadi kalau enzim protease dia adalah menghidrolisis protein substratnya.
Nah, ya jadi yang dihidrolisis ini adalah si spike-nya virus.
Jadi seolah-olah antara spike dengan furin itu berteman gitu.
Jadi walaupun dia sel inang ini bisa juga melakukan perlawanan gitu.
Tetapi ini seolah.
Jadi kalau furin mengikat lebih kuat ke spike,
Dugaannya adalah tentu furin ini tugasnya apa?
Dia akan membelah spike menjadi dua subunit 1 dan subunit 2.
Kalau semakin tinggi berarti dia semakin membantu spike.
Otomatis infectivity-nya akan semakin besar gitu.
Itu saja yang saya bisa lihat, kami di UNAIR ini dengan tim itu bisa menganalisis.
Dari dua posisi point mutation tersebut gitu.
Jadi apakah kesimpulannya kecepatan infeksinya, kemudian potensi penularannya akan lebih tinggi dibandingkan yang mungkin yang kita kenal yang kemarin-kemarin ini, Bu Nyoman ya?
Ya, jadi yang tanpa D614.
Kalau yang 677 kan kita masih telusuri lebih lanjut.
Di Universitas Airlangga sekarang kita memblok wilayah mutasi itu supaya dapat data lebih cepat.
Jadi tidak harus menunggu whole genome sequence yang butuh waktu lama.
Kalau ini kan bisa pendek ukurannya kan kecil, jadi cepat.
Jadi kita seperti ya kayak swab gitu, RT-PCR itu mestinya bisa langsung RT-PCR plus cek mutan.
Ini alhamdulillah primer dan probe-nya baru sampai Jakarta.
Mudah-mudahan bisa segera sampai di Surabaya karena pemesanan ini yang lama bahan-bahan ini.
Kami menunggunya hampir 2 bulan lebih, hampir 2,5 bulan.
Baru berita baik sudah sampai Jakarta.
Kalau ini bisa sampai, tentu ini kami juga senang sekali kalau bisa membantu wilayah-wilayah lain untuk ngecek ini.
Karena akan cepat kan pendek. Cukup kita blok mutasinya aja, ukurannya tidak sampai lebih dari 200 pasang basa.
Hanya ngeblok daerah 614, 677, ya sekitarnya itu kita ambil.
Agak panjang sedikit gitu biar bisa terdeteksi dengan baik.
Bu Nyoman, distribusi mutasi virus ini sejauh ini yang ditemukan di Indonesia sudah ada pemetaannya di wilayah-wilayah mana saja atau provinsi mana saja?
Sementara data yang ada di GSET, pastinya kami bisa memetakan setelah ada data itu masuk ke GSET.
Ya. Karena kan di sana database, data banknya di situ untuk whole genome sequence dari virus ini.
Nah, kita punya baru 34 data.
kemudian dari tiga puluh empat itu
Itu yang whole genome itu kalau tidak salah sekitar 21 atau 24.
Saya lupa kalau sekarang tambah terus.
Itu kalau kemarin nambah satu dari 33.
Dari 34 ada sekitar 21 yang whole genome.
Dari 21 yang positif ada mutan itu sekitar 9.
Nah, 9 itu 2 Surabaya, di Jogja juga Gajah Mada juga menemukan.
LIPI juga kalau nggak salah ada empat atau sekitar.
Malah agak banyak ini LIPI menemukan daerah mutan itu.
Kemudian Jawa Tengah, berarti Jawa Barat sudah ada.
Itu kodenya macam-macam di situ, ada LIPI, ada YO, ada berbagai itu kan kode-kode sesuai dengan siapa yang mensubmit data itu.
Kalau kami di UNAIR kan ITD kita kodenya.
Jadi Surabaya 2, Jawa Tengah sudah ketemu 2 juga Gajah Mada.
Kemudian LIPI agak banyak ini malah Jawa Barat.
Artinya 9 itu tersebar di Jawa Timur, Tengah, Barat.
Nah, wilayah lain Indonesia akan kita ketahui.
Kalau kita sudah blok ini nanti reagen datang, kita akan coba tes dari sampel-sampel yang sudah pernah dilakukan RT-PCR sebelumnya untuk swab.
Terakhir Bu Nyoman, temuan mutasi virus ini apakah akan berdampak pada vaksinasi yang sekarang sedang dikembangkan?
Nah, posisi mutasinya itu sebetulnya di spike itu adalah tidak di daerah RBD.
Tapi ini dekat sekali dengan cleavage site dari si furin ya.
Dan energi binding energi juga sudah kita cek gitu terhadap urin terhadap ini.
Apakah pengaruh juga terhadap desain vaksin?
Nah, kebetulan karena kami dapatnya data ini sudah bulan Mei, koleksi April dan analisis selesai Mei.
Kami mendesain mutan ini juga sebagai salah satu kandidat pembanding untuk desain vaksin kami yang berbasis DNA.
Jadi kita pakai spike-nya wild type-nya yang dari.
Wuhan, mutan yang kita dapatkan Surabaya, kita desain dan juga kita mendesain RBD-nya.
Jadi ada tiga desain ini.
Kemudian nanti yang ketiga tiga ini tentu kita akan bandingkan efektivitasnya bagaimana terhadap sistem imun yang nanti diberikan oleh dalam percobaan lanjutannya.
Jadi kami ini kan tim besar di UNAIR, Mbak.
Jadi ada farmasis,
Ada kemudian juga para dokter.
Tentu yang di bidang medis, di rumah sakit juga.
Terus kami para peneliti biomolekule engineering.
Jadi kita bergabung, tentu kami tugasnya adalah di ranah desain awal, kajian awal.
Karena kita kan belajarnya ke arah molekulernya.
Baru nanti lanjutannya ke virologis, kemudian ke para dokter, ke rumah sakit dan sebagainya.
Ini memang tim lengkap di Universitas Airlangga.
Bu Nyoman, singkat, saya terakhir juga penasaran.
Singkat saja, kalau kemarin virus yang ditemukan ketika seseorang terinfeksi positif gitu ya, virus ini kan ada gejala-gejala yang simptom-simptom yang umum kan.
Demam, kemudian batuk, flu dan sebagainya.
Walaupun mungkin nggak semuanya kan merasakan hal ini.
Dengan adanya mutasi virus ini, apakah juga akan muncul simptom yang sama?
Nanti saya jawab kalau kita sudah punya data cukup banyak.
Kalau data yang satu ini kami sudah tracing terhadap pasiennya ini dari mana.
yang dua tadi enam ratus empat belas dan enam ratus tujuh puluh tujuh
14 dan 677. Tapi karena datanya baru satu yang punya dua point mutation, tentu kami belum, istilahnya belum punya kewenangan untuk menyampaikan satu.
Dari sekian puluh ribu itu rasanya belum terlalu valid.
Nah, nanti kalau dengan primer probe yang sudah kami pesan ternyata ini sekarang sudah datang sampai Jakarta.
Maka kita akan lakukan tentu segera dengan kita juga kerjasama dengan Litbangkes, dengan sampel yang ada Indonesia Timur, kami.
Nah, kalau dia di blok kan kita akan tahu, terus kita bisa tracing nanti ini pasien dari mana, dari mana.
Baru kita bisa menjawab, Mbak.
Kalau sekarang kita tentunya masih pada publikasi yang ada, ini adalah meningkatkan infectivity-nya.
Tapi belum sampai pada masalah meningkatkan angka kematian.
Nah, riset ini masih mudah-mudahan setelah ini kita sudah tetap karena barang sudah sampai di Jakarta.
Oke, baik. Terima kasih Bu Nyoman Tri Puspaningsih, pakar biomolekuler Universitas Airlangga, sudah bergabung dengan CNN malam hari ini.